Masih di CNN Indonesia Breaking News, beberapa waktu lalu melalui sambungan telepon kami berbincang dengan pakar terorisme Al-Qaidar terkait insiden penusukan Menko Polhukam Wiranto.
Dan berikut kami kembali tayangkan cuplikannya.
Sudah ada pengamat terorisme Al Haidar yang tersambung melalui sambungan telepon bersama kami. Selamat siang, Pak Haidar.
Bisa dari kronologi yang telah Anda juga dapatkan informasinya, Anda dapat apa yang bisa Anda tarik kesimpulannya?
Iya, kalau kita melihat bahwa dari pola serangan yang dilakukan oleh suami istri ini kan semacam familial terrorism ya, yang pernah terjadi di Surabaya, Sidoarjo, dan juga Sibolga di Sumatera Utara.
Dan juga Jolo di Filipina Selatan.
Dan saya kira ini memang merupakan model.
Model amaliyat ataupun serangan-serangan yang dilakukan oleh kelompok teroris yang berafiliasi kepada ISIS.
Yang di Indonesia itu bernama JAD.
Oke, jadi Anda menyimpulkan ini masih ada kaitannya dengan JAD yang juga melakukan teror kurang lebih setahun lalu begitu di Sidoarjo?
Ah iya, betul. Kelompok JAD itulah yang memang sudah pernah merumuskan memang.
Terutama kelompok Pandeglang ya.
Itu pernah merumuskan tentang strategi untuk menyerang secara terpilih ataupun tebang pilih namanya.
Sejak tahun berapa saya lupa itu.
Sudah pernah mereka membuat strategi seperti itu dan hanya khusus menyerang kepada pejabat-pejabat yang dianggap menjadi simbol sebagai public enemy.
Oke, jadi indikasinya Anda kemudian.
Memprediksi bahwa ini adalah salah satu jaringan teroris yang berafiliasi dengan ISIS yang ada ikat atau jaringannya di Indonesia adalah pola serangannya terhadap orang yang dianggap public enemy di masyarakat, yaitu dalam hal ini Menko Polhukam Wiranto.
Begitu, Pak Haidar.
Iya, betul. Selain itu juga memang dari senjata yang mereka pergunakan, yaitu senjata pisau.
Pisau itu adalah 4 tahun yang lalu sudah difatwakan oleh Abu Abdullah.
Yang merupakan pemimpin regional ISIS yang juga membawahi ISIS di Indonesia.
Itu menyatakan bahwa mempergunakan senjata-senjata rumahan atau domestic weapon namanya.
Domestic weapon yang ada di rumah agar bisa dipergunakan untuk melakukan serangan-serangan amaliyah.
Untuk menggentarkan atau untuk membuat musuh ini dianggap takut begitu. Jadi.
Itu merupakan strategi yang sudah mereka gambarkan, sudah mereka plotkan sejak tahun 2016 gitu.
Pak Haidar, serangan Amalia ini kemudian sesuatu yang spontaneous sifatnya atau memang sudah direncanakan menurut Anda?
Biasanya spontan saja dan perencanaannya itu paling lama juga sebulan ataupun 2 bulan. Begitu.
Dan yang paling penting sebenarnya bukan dari perencanaan-perencanaan.
Teknikal ya, yang.
Yang sangat berpengaruh terhadap pola serangan yang ada di berbagai kelompok-kelompok teroris.
Yang paling penting itu adalah akumulasi emosi.
Jadi sebelum mereka melakukan serangan, biasanya mereka mendoktrin jamaahnya ataupun pasukannya itu dengan cara-cara menyebarkan banyak berita-berita.
Yang mengarah kepada kebencian.
Terhadap seseorang ataupun pejabat begitu ataupun satu kelompok.
Dan itu yang kemudian membuat jamaahnya itu ataupun pengikutnya itu ataupun anggota dari kelompok tersebut dalam hal ini JAD.
Itu mengakumulasikan emosi secara sangat besar-besaran dan kemudian meluapkannya di dalam satu amaliyat ataupun serangan.
Modus apa lagi yang kemudian ingin apa goal?
Saya ingin di.
Dicapai dengan adanya penyerangan terhadap tokoh publik.
Kalau kita tahu serangan teroris kebanyakan dengan let's say pada tahun lalu pengeboman begitu di Surabaya, Jawa Timur.
Kali ini yang dilakukan adalah serangan terhadap tokoh publik saat ini.
Apa yang kemudian ingin diperlihatkan oleh mereka?
Mereka ingin memperlihatkan bahwa mereka tetap bertahan meskipun tanpa apa.
Meskipun juga tanpa pola-pola serangan seperti di Eropa.
Di Eropa itu.
Pola serangannya itu menggunakan mobil, mobil mewah, dan sebagainya.
Mereka tidak sanggup mendapatkannya itu.
Kemudian daerah-daerah tertentu mereka bisa menggunakan bom.
Bisa merakit bom.
Tapi mereka tidak mampu untuk melakukan itu karena mencari bahannya saja sudah susah, apalagi untuk merakitnya.
Jadi mereka mengikuti fatwa yang paling minimal.
Yang mereka anggap sebagai fatwa terkecil.
Yang mereka bisa lakukan.
Dan itu adalah fatwa untuk menggunakan domestic weapon ini.
Ataupun senjata senjata domestik.
Senjata rumah.
Kalau kita berkaca pada aksi dari JAD pada saat pengeboman di Surabaya.
Pengumuman beruntun begitu.
Apakah serangan terhadap tokoh publik ini
Jika Anda melihat polanya, ini hanyalah sebuah permulaan.
Akan ada aksi-aksi lain yang mungkin dilakukan oleh JAD yang sudah terstruktur dan juga direncanakan?
Harus kita ketahui bahwa sebenarnya teroris itu dalam bahasa Bruce Hoffman itu disebut sebagai violent intellectual.
Jadi mereka adalah kaum intelektual yang suka kekerasan.
Yang memilih kekerasan sebagai satu-satunya solusi.
Nah, untuk mewujudkan hal tersebut mereka cenderung melakukannya dengan cara-cara yang reasoningnya.
Reasoningnya itu penuh dengan intelektual, hal-hal yang intelektual.
Begitu juga untuk mendapatkan senjata, untuk melakukan modus-modusnya, cara-caranya.
Mereka juga menggunakan cara-cara yang paling rasional, yang paling gampang untuk bisa mereka raih.
Kalau dalam bahasa Eric Hobsbawm itu disebut sebagai primitive rebel.
Jadi apa namanya, para pemberontak yang sangat primitif dengan.
Bermodalkan senjata-senjata yang paling mendasar.
Senjata rumahan begitu ya.
Yang tidak terlalu canggih.
Mereka bisa melakukan membuat apa namanya, membuat orang heboh.
Gitu, membuat orang takut, membuat orang ketakutan.